Ternyata data inflasi USA tertinggi sejak 1982. Nasib rupiah akan ditentukan oleh dua hal.
Pertama, pergerakan harga minyak dunia, kemudian apakah kembali dalam tren penurunan.
Serta adanya kembali data terkait dengan pelaku pasar yang menanti rilis data inflasi yang ternyata memang sangat buruk.
Hampir mencapai 7,9%, level tertinggi inflasi Amerika Serikat selama 40 tahun terakhir.
Dengan data inflasi yang lebih tinggi, akan ada ekspektasi kenaikan suku bunga acuan The Fed yang akan lebih agresif di bulan-bulan berikutnya.

serta adanya kembali dalam tren penurunan